5 hari setelah diterjang longsor, jalan penghubung dua desa di Lumajang masih belum bisa dilalui.
Bahkan jalan yang baru diperbaiki 6 bulan lalu juga ikut amblas terbawa derasnya arus air hujan yang seminggu lebih mengguyur wilayah tersebut.
Sejumlah petugas dari TNI dan warga Desa Gondoruso, Kecamatan Pasirian, Lumajang ini.
Tak bisa berbuat banyak terhadap material longsoran berupa tanah dan pohon yang masih menutup seluruh badan jalan.
Padahal, jalan tersebut merupakan jalur penghubung Desa Gondoruso dan Tempursari.
Ketebalan material yang diperkirakan mencapai 4 meter lebih membuat petugas dan warga kesulitan membersihkannya.
Akibatnya, sebagian warga harus memutar hingga 2 km untuk melewati jalan tersebut.
Berharap agar pemerintah dari Lumajang sini.
Biar tanggap dengan adanya longsor ini.
Biar aktivitas masyarakat gak terganggu dengan adanya longsor ini.
Kalau sudah longsor gini gimana, Pak, warga?
Ya. Balik kanan.
Balik kanan, balik, nggak lanjut.
Oh, nggak bisa melintas sama sekali. Ya.
Mencapai berapa ketinggian, Pak, kira-kira?
Ini kira-kira bisa 4 meter ketinggian.
Meteran, Pak.
Tidak hanya itu, hujan lebat yang mengguyur wilayah tersebut juga merusak badan jalan yang baru 6 bulan lalu diperbaiki.
Ya takut jatuh.
Itu kan jalannya berlubang seperti itu.
Ini sudah berapa lama, Pak, yang ambruk?
Ya sekitar ada ya.
Ini padahal jalannya masih baru ya?
Masih baru ini.
Harapan warga apa, Pak?
Ya minta diperbaiki supaya tidak membahayakan pengguna jalan gitu.
Berdasarkan data pihak desa setempat,
Selama musim hujan, sedikitnya 8 titik di Desa Gondoruso, Kecamatan Pasirian ini rawan longsor dan amblas.
Selama musim hujan terakhir ini ada
Yang satu soal jalan ambrol, yang satu ini garapannya EMRS tahun kegiatan tahun 2016.
Kemudian satunya garapannya Rajeg Wesi garapan tahun 2000.
Untuk yang longsor sendiri itu sudah berapa lama sih, Pak?
Yang longsor sudah 3 minggu berjalan ini.
Minggu berjalan ya. Iya.
Sampai hari ini belum bisa dilalui, Pak ya?
Sebagian sudah bisa dilalui, termasuk yang di RT 4 RW 7 Kaligede.
Itu dua kali kami laksanakan evakuasi bersama masyarakat, Perhutani, BPBD, Koramil.
Kemudian yang sini ada 3 kali kegiatan itu masih belum mampu.
Harus ada alat berat, Pak ya?
Harus ada alat berat.
Itu aja yang di Kaligede itu masih hasilnya tidak maksimal, cukup dilalui sepeda saja.
Saya prioritas yang penting putra-putri sekolah itu tidak terhambat, Mas.
Karena kondisi curah hujan yang masih tinggi, warga diimbau selalu waspada akan longsor yang sewaktu-waktu bisa terjadi.